Inilah kesempatanku untuk menguji kekuatanku.
Eh, apa kamu nggak dengar? Hah?
Aku sama sekali tidak membawa barang berharga.
Kalaupun aku membawa barang berharga.
Aku tidak akan memberikan kepada kalian secara cuma-cuma.
Alhamdulillah, aku tidak apa-apa, Yunda.
Ya Allah, mereka adik-adikku yang begitu aku rindukan.
Ingin sekali aku memeluk mereka.
Dan terima kasih tadi paman sudah membelaku.
Terima kasih kembali, Raden.
Sebenarnya apa yang terjadi di sini?
Rahasia apa yang diketahui Rai Rara Santang?
Kenapa Paman Amuk sampai begitu ketakutan?
Aku harus mencari tahu.
Apa kabar, Mahesa?
Jangan ganggu jalan.
Kenapa harus buru-buru?
Kamu adalah musuh utama Kian Santang.
Musuh terbesar Siliwangi.
Kenapa tidak bersekutu saja?
Bagus. Itu sangat bagus. Tapi kau harus memenuhi semua perintahku. Hahaha.
Dasar bocah bermulut besar. Kenapa tidak uji saja dulu? Siapa yang lebih pantas menjadi kaki tangan?
Hahaha.
Aku
Aku masih membutuhkan anak ini. Lebih baik aku membiarkannya hidup.
Dengan ilmu seujung kuku.
Seperti bisa melipat lagi. Aku Rangga Buana.
Aku mengaku kalah.
Dan aku akan mematuhi semua perintahmu.
Bagus, Mahesa.
Mulai sekarang kita harus.
Untuk menghancurkan Pajajaran.
Aku bisa memanfaatkan orang ini.
Untuk membunuh Kian Santang.
Silakan atuh makan.
Manis-manis dan enak pisan.
Iya, pucuk dicinta ulang pun.
Kalau Omar taksir saya.
Bisi punya salaki teteh.
Laki-laki yang ganteng.
Dan mukanya pasaran kayak kalian teh.
Nunggu cintanya Omas.
Muka kita dianggap pasaran.
Bukan pasaran kayak gini mah.
Ganteng yang tertuna, tahu?
Milih aman atuh pan milih amin.
Aman atuh nu kasep mah yeuh.
Daripada Omas teh milih kalian berdua.
Udah teh naon?
Si bujur gede.
Nu penting mah.
Aku benar-benar beruntung.
Ilmu kanuragan dari Nyi Blorong.
Aku bisa membalaskan semua dendamku.
Dendam Kakang Argadana. Eh, serahkan barang-barangmu. Bagus. Inilah.
Aku harus lebih mempermalukan dia.
Dan salah satunya adalah membuat dia pergi ke keramaian.
Nyai Subanglarang, kamu harus pergi ke pasar untuk membeli persediaan makanan.
Perbekalan kita sudah menipis.
Baik, Gusti Ratu.
Aku
Nak, beli ubi.
Sama singkongnya ya. Iya. Ini uang.
Mana uang keamanannya?
Berani-beraninya mencampuri urusan saya.
Saya bukan siapa-siapa.
Saya hanya tidak suka Kisanak kasar pada anak kecil.
Kan bisa dibicarakan dengan baik-baik.
Ah.
tanpa siap lg
oh hebat dong
tentang nyamuk adik